Ya, kunjungan Raja Arab Saudi ke Indonesia memberikan angin segar bagi iklim investasi Indonesia.
Sejauh mana keseriusan investor Arab Saudi membenamkan uangnya ke Indonesia?
Raja Arab Saudi, Raja Salman bin Abdul Aziz, mendapat sambutan hangat saat berkunjung ke Indonesia.
Dalam kunjungan bersejarah ini, pemerintah Indonesia berharap ada investasi sebesar 20 miliar dolar Amerika.
Atau setara lebih dari 334 triliun rupiah dari negeri petrodolar.
Harapan mengalirnya dana dari Arab Saudi mungkin terlalu optimistis.
Pengalaman menunjukkan realisasi investasi Arab Saudi selama ini masih minim.
Berdasarkan data dari Badan Koordinasi Penanaman Modal, pada 2016.
Angka investasi Arab Saudi hanya mencapai 940 ribu dolar Amerika atau sebesar 12,5 miliar rupiah.
Nilai investasi ini berada di peringkat 57, jauh di bawah.
Realisasi investasi negara Timur Tengah lainnya.
Jumlah investasi Arab Saudi pada 2016 tersebut tersebar di 44 proyek.
Yang didominasi oleh sektor perumahan, kawasan industri, dan perkantoran sebanyak 18 proyek.
Kendati demikian, Menteri Luar Negeri Indonesia Retno Marsudi yakin.
Kali ini pemerintah Arab Saudi serius untuk menindaklanjuti sejumlah kerjasama dan nota kesepahaman yang telah ditandatangani.
Raja Saudi mengatakan bahwa saya akan segera mengirim tim untuk menindaklanjuti.
Apa yang kita bahas pada hari ini.
Jadi semua proyek sudah ada, terus kemudian kita juga menyampaikan satu buku yang lebih konkret kepada delegasi dari Arab Saudi.
Jadi semuanya sudah disampaikan.
Keseriusan langkah investasi Arab Saudi di Indonesia terbukti dari ditandatanganinya.
Kerjasama pembangunan kilang minyak di Cilacap, Jawa Tengah senilai 6 miliar dolar Amerika atau sebesar 82,2 triliun rupiah.
Dengan raksasa minyak Arab Saudi, Saudi Aramco.
Presiden menyambut baik ditandatanganinya Refining Development Master Plan Program Cilacap.
Antara Pertamina dan Aramco senilai 6 miliar US dollar.
Serta mendorong basic engineering design dan pembentukan joint venture dapat segera dilakukan.
Selama ini, hubungan ekonomi Arab Saudi dan Indonesia kalah jauh dengan negara lain seperti Tiongkok dan Jepang.
Hal ini terbukti dari neraca perdagangan Arab Saudi dan Tiongkok yang sudah mencapai 70 miliar dolar Amerika.
Sementara kerjasama Arab dengan Jepang mencapai 55 dolar Amerika pada 2014.
Kemitraan yang erat antara Arab Saudi dengan Tiongkok dan Jepang dibuktikan dengan kunjungan Raja Salman ke kedua negara tersebut telah dua kali dalam 3 tahun terakhir.
Karena itu, kedatangan Raja Salman ke Indonesia harus dimanfaatkan di saat negara penghasil minyak ini sedang mengalami masalah keuangan.
Akibat kejatuhan harga minyak mentah dunia.
Sehingga komitmen investasi yang telah disepakati bukan hanya memberi harapan palsu.